Informasi berikutnya, Saudara, Presiden Jokowi menghormati putusan Mahkamah Konstitusi terkait sengketa Pilpres 2024.
Jokowi menyatakan putusan MK yang final dan mengikat harus dihormati bersama.
Jokowi juga menyoroti soal tudingan kecurangan dalam pemilu yang diputuskan hakim.
Menurut Jokowi, yang terpenting adalah tuduhan kecurangan yang ditujukan kepada pemerintah tidak terbukti.
Termasuk soal intervensi aparat dan politisasi bansos tidak terbukti.
Pemerintah menghormati putusan MK yang final dan mengikat.
Dan pertimbangan hukum dari putusan MK yang juga menyatakan bahwa tuduhan-tuduhan kepada pemerintah.
Seperti kecurangan, intervensi aparat, kemudian apalagi politisasi bansos.
Kemudian mobilisasi aparat, ketidaknetralan kepala daerah.
Telah dinyatakan tidak terbukti. Ini yang penting bagi pemerintah ini.
Dan menurut saya ini saatnya kita bersatu.
Presiden terpilih Prabowo Subianto berterima kasih kepada jajaran Mahkamah Konstitusi.
Karena telah menjalankan tugas dalam menangani sengketa.
Pemilu. Menurut Prabowo, MK sudah menjalankan tugas berat.
Prabowo juga mengucapkan terima kasih pada pendukungnya.
Bersyukur proses di Mahkamah Konstitusi sudah selesai.
Dan kita sekarang tentunya lakukan persiapan-persiapan untuk menghadapi masa depan.
Kalau nggak salah hari Rabu kita akan ke KPU.
Saya kira itu saja, terima kasih semua masyarakat, terima kasih dukungannya.
Terima kasih kepada Mahkamah Konstitusi yang sudah menjalankan tugas yang berat.
Saya kira itu saja. Terima kasih kepada semua unsur, semua pihak yang telah bekerja keras.
Saya kira itu ya, terima kasih ya. Saya.